Kamu jangan pernah masuk kamar itu lagi.
Ini kan kamar Oma.
Oma itu bukan oma kamu ya, Abi.
Oma kan neneknya Abi, Tan.
Kamu gak usah ngaku-ngaku, Abi.
Kamu itu bukan siapa-siapa di sini.
Denger baik-baik ya, Abi.
Kamu itu bukan keturunan Haryo Kusumo dan kamu bukan anaknya Mas Bayu.
Cuman sedikit sakit aja, tapi nggak apa-apa.
Dewi, ini bukan sakit perut biasa.
Kamu harus secepatnya pengobatan.
Kamu udah gak punya waktu lagi.
Kamu harus tahu itu.
Pengobatan kanker Dewi tidak bisa dijalankan karena ulah kamu.
Dewi harus menjalankan pengobatan kanker secepatnya.
Dan kamu tahu kan, Nisa, betapa penting waktu itu buat penderita kanker.
Karena kanker bisa disembuhkan.
Sekarang Dewi tidak bisa menjalankan pengobatan kanker gara-gara kecelakaan kamu kemarin itu.
Bukan salah mama.
Kamu kenapa sih harus bahas ini sekarang?
Mama lagi kayak gini keadaannya.
Kondisi penyakit kamu juga tidak bisa disepelekan.
Kamu gak sadar ya, Dewi?
Maaf ya Dewi, tapi aku nggak bisa.
Aku gak bisa terima melihat kamu tidak pernah memikirkan diri kamu sendiri.
Selalu memikirkan orang lain.
Jadi aku tidak bisa, Dewi.
Aku akan tetap berjuang.
Buat kamu.
Dewi.
aku akan tetap mencari diri
Kalau

aku akan tetap mencari diri
kalau kamu mau pulang
Aku.
Aku udah kapok dibully di penjara.
Lagian untuk masalah Abi aku juga gak mau pikirin lagi kok.
Saya dilaporin ke kantor polisi.
Pengacara Pak Bobi melaporkan Ibu.
Atas tuduhan
Dan penipuan akta waris.
Yang bernilai miliaran rupiah.
Mungkin bersama Pak Bobi, Bu.
Karena ada permintaan tes DNA juga.
Yang bisa mendaftarkan.
Abimanyu sebagai anak kandungnya Pak Bobi.
Dia mau ajak perang sama aku.
Ini semua juga ada salah dia kok.
Kenapa aku sendiri yang disalahin?
Aku harus senang bisa kembali lagi ke sini.
Kok Oma kayaknya sedih ya?
Tadi Oma juga nggak balas pelukan Abi.
Mau istirahat dulu ya.
Kamu jangan pernah masuk kamar itu lagi.
Ini kan kamar Oma.
Oma itu bukan oma kamu ya, Abi.
Neneknya Abi, Tan.
Kamu gak usah ngaku-ngaku, Abi.
Kamu itu bukan siapa-siapa di sini.
Denger baik-baik ya, Abi.
Kamu itu bukan keturunan Haryo Kusumo.
Dan kamu bukan anaknya Mas Bayu.
Dia nggak punya salah apa-apa.
Cukup. Oke, begitu kita lanjutkan aja ya.
Sekarang juga kamu cabut semua tuntutan kamu, Bobby.
Justru aku akan menambahkan satu tuntutan lagi untuk kamu.
Dan aku yakin semua yang ada di ruangan ini.
Akan dengan senang hati menjadi saksi.
Jadi kamu menantang aku, Bobby?
Ingat ya, aku bisa berbuat nekat.
Oh, aku nggak takut.
Posisi kamu ini lagi lemah, Reva.
Lagian aku yakin untuk bayar pengacara aja.
Kamu pasti gak mampu.
Bagaimana kalau itu terjadi sebaliknya? Hah?
Ketika kamu diusir sama Nisa dari rumah kamu.
Aku gak peduli.
Aku tidak pernah selingkuh dari Nisa.
Karena apa yang terjadi di malam reunian itu.
Aku lagi dalam keadaan mabok.
Udah pasti aku gak pernah lupa sama kejadian itu, Bobby.
Kejadian di mana kamu menangis.
Kamu menangis ketika kamu tahu kamu udah tidur sama aku.
Dan kamu takut.
Kamu takut kalau aku menceritakan semuanya ke Mas Bayu, iya kan?
Karena kalau sampai aku menceritakan semuanya,
Pernikahan kamu sama adiknya Mas Bayu batal.
Dan kamu jangan lupa juga, Bobby.
Kalau kamu juga setuju untuk menjebak Mas Bayu.
Bawa dia keluar.
mari bu selamat pulang bu
Kamu emang laki-laki menyedihkan, Bobby.
Mau lihat aja nanti.
Tidak bisa ditunda lagi.
Harus segera dilakukan kemoterapi ya, Bu.
Ada yang mau Ibu tanyakan?
Gak apa-apa, Wi. Kalau ada pertanyaan silahkan kamu tanya ya.
Ini udah nggak boleh ditunda lagi ya.
Dan aku akan pastiin.
Kalau kamu akan jalanin semua proses kemoterapi.
Dan pengobatan kamu.
Aku akan jadi satpam.
Sampai jumpa lagi.